Supri, seorang warga Polewali Mandar, Sulawesi Barat yang menderita tumor ganas,
Akhirnya dirujuk ke rumah sakit untuk kembali menjalani perawatan.
Dibantu warga dan petugas kesehatan dari Puskesmas Mapili,
Supri dievakuasi ke rumah sakit menggunakan ambulans.
Alhamdulillah, berkat edukasi dari tim kesehatan dari puskesmas.
Alhamdulillah pihak keluarga dan si pasien ini sudah bersedia untuk dirujuk kembali ke rumah sakit.
Untuk menjalani perawatan selanjutnya.
Dan untuk apa namanya? Untuk biaya semasa biaya hidup semasa di Makassar, alhamdulillah sudah ada dari pihak keluarga.
Sudah menerima berbagai donasi.
Sebelumnya Supri hanya bisa.
Terbaring lemah di rumahnya akibat menderita tumor ganas di lehernya.
Sempat menjalani perawatan di RSUD Polewali Mandar.
Supri seharusnya dirujuk ke Rumah Sakit Makassar, Sulawesi Selatan.
Namun keluarga memilih membawa Supri pulang lantaran tak punya uang.
Untuk bekal hidup selama di Makassar.
Awalnya tumor di leher Supri hanya seukuran kelereng.
Namun benjolan itu semakin membesar hingga membuat Supri tak bisa lagi beraktivitas.
Untuk memenuhi kebutuhan sehari-harinya.
Supri mengandalkan anaknya yang bekerja sebagai buruh tambang pasir.
Dengan penghasilan pas-pasan. Abdi Febriadi, Polewali Mandar, Sulawesi Barat.